Meski dihadapkan dengan biaya seragam yang lebih mahal dengan membeli seragam di koperasi sekolah,
Lanjut bumbu dasar merah.
Partai-partai politik akan mencari lawan tanding juga kawan tanding untuk bertarung.
Namun, pengumuman kenaikan harga BBM yang mendadak diakui berimplikasi terhadap kenaikan sejumlah komoditas.
Kalau di Emirates tanding itu ya polisi tetap
Angka ini diperkirakan akan terwujud pada pekan ini.
Karena kan ini posisi jabatan yang cukup krusial.
Ya harus dikerahkan seluruh sumber daya yang ada.
Dimulai dari depan Universitas Pancasila yang lokasinya ada di Jalan Raya Lenteng Agung.
Soalnya kan gue kan kayak satu-satunya orang.
Tebu-tebu ini didatangkan dari Majalengka, Jawa Barat.
Diselip, diselip, dihaluskan terus.
Ini bikin orang kadang males melakukan hal lain.
Dan siapin juga cutter, cutter bersih.
Mbak Put, ini seru banget nih kita pakai mobil apa nih, Mbak Put?
Jadi kita pengen menunjukkan bahwa kita juga punya semangat juang yang sama kalau kita diberikan kesempatan.